Usah atur-atur gue.
Ampun ya mereka itu.
Emang mereka di kampus kayak begitu?
Sebenarnya sih enggak, Bu.
Rizky tuh kalau di kampus diem banget orangnya.
Pangeran aja tuh.
Emang gak tahu tempat.
3 hari lagi beneran.
Harus balik lagi buat check up.
3 hari lagi kita balik ke sini.
Terus terima kasih ya.
Anak saya udah dirawat.
Kita mau pulang, dok.
Saya permisi dulu ya, Bu.
Gue harus selalu ada di samping dia.
Sampai dia benar-benar sembuh.
Gue keduluan sama pangeran.

Akan kasih Rizky celah buat deketin Putri.

Gak usah carmuk deh depan usus goreng.
apa sih masuk pangeran
apa sih masuk pangeran
apa sih masuk pangeran

Pakai caper terus lagi.
Suara hati mereka tuh lebih berisik daripada suara orang di pasar.
Gue jadi pusing dengernya.
Pasti Putri lagi dengar suara hati pangeran sama Rizky.
Kalau aku diemin.
Aduh, mendingan aku aja pulang aja sekarang.
Biar saya aja yang nganter ya.
Gak usah, Bu.
Mobil saya aja, Bu.
Kalau dia kan naik motor.
Udah gue tuker pakai mobil.
Mendingan pakai mobil saya aja.
Karena mobil saya itu parkirnya persis di depan lobi.
Di parkiran VIP.
Jadi usus goreng gak usah capek-capek jalan.

pake mobil saya aja bu
Sebenarnya mau lo apa sih?
Tujuan lo apa deketin Putri?
Apa karena lo balas dendam sama gue?
Lo inget ya.
Jangan bawa-bawa Putri dalam masalah kita.
Dia nggak tahu apa-apa.
Bisa gak sih?
Gak usah kepedean.
Lo pikir ini semua tentang lo?
Lo gak tau apa-apa soal perasaan gue.
Satu hal lagi.
Si usus goreng udah terlanjur suka sama gue.
Lo pikir Putri juga suka sama lo?
Lo pernah nyakitin dia.
Lo pernah bully dia.
Satu hal lagi.
Lo pikir Putri bakal milih lo dibanding gue?
Lo tuh gak usah kepedean deh, Ki.
Usus goreng baik sama lo karena dia suka sama lo.
Ampun ya mereka itu.
Emang mereka di kampus kayak begitu?
Sebenarnya sih enggak, Bu.
Rizky tuh kalau di kampus diem banget orangnya.
Pangeran aja tuh.
Emang gak tahu tempat.
Emang kamu tadi dengerin suara hati mereka tuh ngomongin apa sih?
Kok ibu lihat tuh.
Kamu sampai gregetan banget gitu loh.
Pokoknya berisik banget.
Terus mereka sama-sama ngegas gitu suara hatinya.
Gak kuat aku.
Gak usah ikut salah satu dari mereka ya.
Mending kita naik taksi aja pulangnya.
Yaudah, kita tungguin dulu.
Soal biaya perawatan.
Kamar Bougenville 2.
Mau saya lunasin semuanya.
Untuk perawatan biaya Putri Aurora.
Sudah dibayar lunas, Mas.
Ibunya udah bayar?
Setahu saya sih.
Gue. Sorry.
Kali ini gue lebih cepat. Kali ini.
Bayarin semuanya.
Siapa yang lebih cepat menangin hatinya Putri.
Taksinya sudah datang.
Ibu sama Putri.
Mau pulang naik taksi aja ya.
Loh, kok gitu sih, Bu?
Kan lebih nyaman naik mobil saya.
Daripada naik taksi.
Sempit kayak gitu juga.
Pintunya aja cuma dua.
Dari masuk aja udah ribet.
Belum lagi kalau lo ngebut.
Terus gips gue kepentok kanan.
Kepentok kiri.
Yang ada gue tersakiti.
Di dalam situ.